Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika berhasil mendeteksi siklon tropis Cempaka.
Yang sangat dekat dengan pesisir Pulau Jawa.
Adanya siklon tropis Cempaka mengakibatkan perubahan pola cuaca di sekitar lintasannya.
Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati menjelaskan dampak yang ditimbulkan dengan adanya siklon tropis tersebut.
Merupakan cuaca ekstrim.
Selain hujan lebat, potensi angin kencang hingga 30 knot terjadi di sebagian wilayah di Pulau Sumatera.
Pulau Jawa termasuk ibu kota.
Hingga bagian selatan Selat Lombok.
Dengan kondisi gelombang laut yang cukup tinggi, BMKG menghimbau agar masyarakat dan kapal-kapal yang melintas.
Diimbau untuk tetap siaga.
Terutama nelayan tradisional yang beroperasi di perairan selatan Jawa.
Terlebih berdasarkan pemantauan masih ada satu bibit siklon di Samudra Hindia.
Yang belum berubah menjadi siklon.
Terkait arah abu vulkanik Gunung Agung.
Menurut BMKG, siklon tropis Cempaka dan bibit siklon tropis yang terbentuk di barat daya Bengkulu.
Mengakibatkan terbentuknya pola belokan angin ke arah selatan wilayah Indonesia.
Salah satu dampaknya, abu vulkanik dari Gunung Agung kini menyebar ke arah Pulau Bali.
Bagian selatan hingga Banyuwangi, Jawa Timur.
Kejadian siklon Cempaka ini akan mulai bergerak hari ini ke arah selatan.
November, kemudian sampai 1 Desember itu akan bergerak ke selatan.
Nah, tentunya semakin ke selatan pengaruhnya akan menjadi semakin kurang.
Nah, jadi barangkali pengaruh dengan abu Gunung Agung pun juga ada juga.
Apakah juga abunya semakin terseret ke selatan, artinya insya Allah itu membersihkan yang ada di sana.
Dan ada hujan lebat.
Juga bisa, karena ketinggian awan hujan ini cukup tebal, bisa melampaui ketinggian kolom erupsi.